Menteri Agama Fahrul Razi mengatakan masyarakat dipersilahkan melakukan sholat Idul Adha tahun ini.
Keputusan ini berdasarkan Surat Edaran Menteri Agama Nomor 18 Tahun 2020.
Tentang penyelenggaraan sholat Idul Adha dan penyembelihan hewan kurban 1441 Hijriah.
Namun Menag menegaskan pelaksanaan sholat Idul Adha tetap dalam koridor protokol kesehatan yang ketat.
Selain itu, Fahrul juga mengimbau masyarakat melaksanakan sholat di lokasi yang diperbolehkan oleh gugus tugas COVID-19 dan pemerintah daerah setempat.
Bahwa Idul Adha kita sudah keluarkan surat edarannya, bisa melaksanakan di lapangan, pemotongan hewan kurban juga bisa.
Tentu saja dengan protokol kesehatan yang ketat.
Boleh, kecuali di tempat-tempat yang memang COVID daerah gugus tugas setempat tidak mengizinkan.
Atau Pemda tidak mengizinkan.
Tapi kalau lain dari itu silakan.
Tak hanya terkait sholat Idul Adha, Menag juga menjelaskan tentang kegiatan penyembelihan hewan kurban yang harus dilakukan di tempat terbuka.
Alat penyembelihan juga harus dibawa masing-masing dan tidak boleh digunakan bergantian.
Warga juga diminta untuk tidak datang ke tempat penyembelihan, namun daging hewan kurban akan didistribusikan kepada warga.
Tim Liputan CNN Indonesia.